Personel Polsek Metro Setiabudi menangkap pria berinisial FE.
Yang membawa kabur mobil milik artis Karen Delano.
Sopir pribadi Karen Delano yang baru bekerja selama satu pekan ini.
Ditangkap polisi di salah satu pusat perbelanjaan di Bandung, Jawa Barat pada Rabu 4 Oktober.
Fe kemudian digelandang ke Mapolsek Setiabudi, Jakarta Selatan untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Dari pengembangan penyidikan, polisi kemudian menangkap seorang tersangka lain.
Yang berperan sebagai penadah mobil curian.
Meski demikian, polisi masih mencari keberadaan mobil milik Karen.
Polisi menduga kedua tersangka merupakan anggota sindikat pencuri mobil.
yang menyaru sebagai sopir pribadi.
Untuk unit kendaraannya sendiri, ya, sementara masih dalam pengejaran.
Keberadaan sudah kita ketahui.
Insya Allah dalam waktu beberapa jam ya kita dapat temukan.
Personil gabungan dari Polsek Kelapa Nunggal dan Polsek Panongan.
Menangkap dua orang perampok minimarket.
Para tersangka ditangkap di dua lokasi berbeda.
Satu tersangka dibekuk di wilayah Kabupaten Tangerang, Banten.
Dan dibawa ke Polsek Panongan.
Sementara satu tersangka lain diringkus di rumah kontrakan.
Di kawasan Gunung Putri, Kabupaten Bogor.
Dari penangkapan ini polisi menyita sepucuk senjata api rakitan lengkap.
Dengan amunisi yang digunakan saat beraksi.
Hingga Rabu malam 4 Oktober, seorang tersangka masih diperiksa penyidik.
Di Mapolsek Kelapa Nunggal.
Komplotan perampok ini diketahui sudah beraksi sebanyak 9 kali.
Dengan sasaran minimarket di wilayah Bogor, Bekasi, dan Tangerang.
Polisi saat ini masih mengejar dua orang tersangka lain.
Yang kita amankan baru dua orang.
Yang satunya dibawa ke mana, Nat?
Yang satunya kita lagi pengembangan karena ternyata setelah kita melakukan penyelidikan.
Yang satunya itu banyak TKP-nya.
Nah, banyak TKP-nya di daerah Bekasi, Gunung Putri, dan Tangerang.
Ada sekitar.
9 TKP.
Sebelumnya, peristiwa perampokan terjadi di salah satu minimarket.
Di Kecamatan Kalapanunggal, Kabupaten Bogor pada Kamis 28 September.
Saat beraksi, empat perampok menggasak uang senilai 25 juta rupiah yang disimpan di berangkas. Liga Bata-Bata.
Tim Liputan CNN Indonesia.